Di media sosial beredar informasi bahwa mereka yang paling beresiko terkena cacar monyet adalah gay dan biseksual.
Informasi ini dinilai kurang tepat karena pertama, seolah kaum heteroseksual bebas dari risiko cacar monyet.
Dan kedua, informasi tersebut digunakan sebagai landasan untuk menstigma dan memperkusi homoseksual.
Cacar monyet bukanlah penyakit menular seksual dan bisa menjangkiti siapa saja.
Lalu bagaimana virus cacar monyet ini dapat tertular?
Lini masa media sosial beberapa waktu lalu menyebutkan LGBT dan biseksual merupakan kelompok yang rentan terpapar virus cacar monyet.
Karena salah satu sumber penularannya melalui hubungan seksual.
Penasihat WHO untuk penyakit HIV, hepatitis, dan penyakit penular seksual, Andy Seale,
Mengatakan cacar monyet atau monkeypox memang bisa ditularkan melalui hubungan seksual dari pasangan hetero dan homoseksual.
While, for example, we're seeing some cases amongst men who have sex with men.
This is not a gay disease, as some people in social media have.
Tempted to label it.
That's just not the case. Anybody can contract
Monkeypox through.
Close contact. We know as well.
In WHO that when we want to be responsive to an emergency or to an outbreak.
In addition to really working with the experts.
Monkeypox menyebar antar manusia lewat percikan liur yang masuk melalui mata,
Mulut, hidung, atau luka di kulit, serta serpihannya.
Kemudian melalui droplet atau cairan tubuh lain.
Termasuk di saluran reproduksi.
Penularan juga bisa melalui benda yang terkontaminasi.
Seperti pakaian penderita.
Juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia Muhammad Syahril.
Mengatakan penyakit monkeypox dapat tertular hanya dengan bersentuhan badan saja.
Jadi memang ada berita yang perilaku seksual.
Itu sebetulnya diluruskan berita itu.
Artinya jangankan sesama jenis, berbeda jenis kelamin.
Sama jenis kelamin, memang dia itu bukan bersentuhan seksual.
Tapi pesan Tuhan badannya atau cacarnya ya ketemu gitu.
Jadi jangan salah persepsi karena penularan dari.
Seksual seperti HIV AIDS itu.

Menurut ahli mikrobiologi Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Profesor Amin Subandrio,
Peluang menularnya virus monkeypox bagi manusia sama.
Tergantung dosis yang disebarkan oleh penderita.
Di Afrika, tingkat keparahan penderita dikelompokkan menjadi 4 kategori.
Kategori ringan atau jinak apabila ditemukan 25 lesi atau bintik ruam.
Untuk kategori sedang, jika terdapat 26

Antara 100 sampai 250 lesi sudah dianggap pada kategori berat.
Sementara di atas 250 lesi sudah masuk dalam kategori sangat berat.
Kalau kita perhatikan rumusnya, yang selalu saya sampaikan ini.
Ada rumusnya risiko seseorang untuk bisa terinfeksi.
Jadi risiko terjadinya infeksi itu dipengaruhi oleh tiga hal.
Satu adalah virulensi dari virusnya.
Virulensi. Jadi kalau cacar monyet barangkali nggak ya cukup cukup virulen.
Tapi ada yang lebih virulen lagi ya, misalnya smallpox itu lebih virulen ya.
Hal lain yang mempengaruhi adalah dosis atau tingkat keparahan virus.
Apabila dosisnya tinggi, meski virulensinya atau kemampuan virus
Dalam menginfeksi rendah, maka risiko terpapar penyakit asal Afrika ini akan meningkat.
Kendati demikian, risiko tersebut dapat dikurangi jika manusia memiliki imun tubuh kuat.
Maka, menurut Amin, rumus peluang terinfeksi penyakit monkeypox adalah
Virulensi dikalikan dengan dosis dibagi dengan kekebalan.
Semakin tinggi kekebalan, maka infeksi semakin rendah.
Virus cacar monyet bisa menular ke siapa saja.
Tidak melihat usia, jenis kelamin, ataupun orientasi seksual.
Intinya, penularan tergantung pada imunitas atau kekebalan tubuh masing-masing individu.
Dan yang perlu diingat adalah bahwa virus cacar monyet ini tergolong dalam self-limiting disease atau dapat sembuh sendiri.
Tim Liputan CNN Indonesia.